Aku sebenarnya udah sempat mencoba.
Tapi mereka terlalu kuat.
Kamu hanya belum tahu kekuatanmu yang sebenarnya.
Tapi untuk menunjukkan kekuatanmu yang sebenarnya.
Kamu harus latihan dengan.
Mau apa dia?
Ternyata dia siluman ular.
Berarti kecurigaanku sudah terbukti.
Kita tangkap dia.
Ular itu berganti kulit.
Dewi kok lama banget ya di dapur ya?
Pak Asep, saya takut terjadi sesuatu sama Dewi, Pak.
Enggak.
Biar saya cek dulu sebentar ya, Pak.
Gak usah, Wisnu.
Aku beli gulanya dulu.
Ya udah, aku minum ya.
Iya, silakan, silakan.
Yaudah, aku langsung pamit ya.
Aku nggak enak, aku mungkin ditungguin di rumah sekarang.
Besok aku balik lagi ke sini.
Ya udah, kalau gitu aku pamit ya.
Ya. Ya, terima kasih ya, Pak Asep ya.
Tadi? Kamu gak apa-apa kan?
Untung aja tadi Wisnu nggak lihat.
Kamulah siluman ular itu.
Aku bukan siluman ular.
Saya sendiri sudah melihat kamu berganti kulit barusan.
tidak ada apa apa
Aku
Kamulah yang meneror keluarga Dharma.
Dan yang membunuh Dharma.
Mencelakai keluarganya Wisnu.
Kamu jangan bohong.
Mana teman kamu?
dewi itu tidak jahat
Dewi itu tidak jahat.
telur itu kan telur siung
Wisnu.

Teror itu kan.
Siluman ular.
di sekitar lima puluh meter
Dan dari kecil.
traitor dan teringerite mereka
Tahu apa-apa.
Dan kalau sekarang dia berhubungan dengan siluman.
Bahkan dia sendiri tidak tahu asal usulnya dari mana.
Ternyata dia adalah adiknya siluman ular kecil itu.
Aku tahu siapa kamu.
Dia anaknya Ratu Resma.
Kalian tahu ibuku.
Dulu, Ratu Resma berusaha keras untuk melindungi telurmu dan Mustika Sion.
Tetapi ibumu dibunuh oleh siluman ular bangsa lain.
Tetapi telurmu dan Mustika Sion berhasil diselamatkan oleh aku dan Rendra.
Siluman ular berhasil mematuk Rendra sampai mati.
Oleh karena itu, telurmu dan mustika Sion terlepas dari genggamanku.
Dan tenggelam di laut.
Ternyata guru membalikkan keadaan.
Pintar sekali gurumu.
Jadi semua keluarga aku udah gak ada.
Kamu harus membantuku untuk menyelamatkan keluarga Wisnu.
Kamu tidak mau ada korban lagi, kan?
Apa pun akan aku lakukan untuk melindungi Wisnu dan keluarganya.
Aku sebenarnya udah sempat mencoba.
Tapi mereka terlalu kuat.
Kamu hanya belum tahu kekuatanmu yang sebenarnya.
Tapi untuk menunjukkan kekuatanmu yang sebenarnya.
Kamu harus latihan dengan
Sama.
Rul, Rul.
aku sudah berhenti menunggu
aku sudah berhenti menunggu
Ya. Rul. Gue jadi merinding, Rul.
Gue juga jadi merinding.
Itu cewek itu yang nangis.
Samperin yuk. Yuk.
Feeling gue gak enak, Rul.
Kasian itu cewek sendirian di situ nangis.
Ini ngapain malam-malam di sini sendiri, Neng?
Suami saya baru meninggal, Bang.